Taruhannya? Kita lihat. Apakah kesombonganmu terus bertahan setelah kami menyerang kau?

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Syekh, bagaimana ini? Ternyata tuluk jahat itu sudah masuk ke dalam tubuh Gusti Ratu Subang Larang. Dan dia sudah menyebar dengan sempurna. Aku tidak tahu harus melakukan apa, Syekh. Nimas, sebaiknya kita satukan hawa murni kita.
sebaiknya kita santukan hawa umurnya kita